Setelah menempuh perjalanan hampir 7 jam, Presiden Joko Widodo dan Ibu Iriana Joko Widodo.
Serta delegasi tiba di Beijing, Tiongkok, Senin malam.
Presiden Jokowi dijadwalkan akan melakukan pertemuan bilateral dengan Presiden Tiongkok Xi Jinping.
Dan Perdana Menteri Li Keqiang hari ini.
Presiden dan Ibu Negara disambut Wakil Menteri Luar Negeri Tiongkok Wu Jianghao.
Duta Besar LBBPRI untuk Beijing, Johari Oratmangun,
Serta Atase Pertahanan RI di Beijing, Marsma Bayu Hendra Permana.
Bermalam di Diaoyutai State Guest House, Presiden disambut oleh Menko Bidang Kemaritiman
Dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan dan Menteri Luar Negeri Retno Marsudi.
Jokowi juga didampingi oleh Menteri Sekretaris Negara Pratikno.
Menteri BUMN Erick Thohir, dan Menteri Investasi Kepala BKPM Bahlil Lahadalia.